Sejak 2 pekan terakhir, para pedagang di Pasar Manis Purwokerto, Banyumas
Tidak mendapatkan pasokan minyak goreng kemasan inisiasi pemerintah Minyak Kita.
Padahal sebelumnya mereka selalu mendapatkan pasokan minyak bersubsidi ini.
Dari distributor sesuai dengan permintaan.
Namun sejak 2 pekan terakhir ini, kios mereka kosong dari pasokan minyak kita.
Para pedagang justru mendapatkan pasokan minyak goreng dengan merek lain.
Yang harganya lebih mahal dari minyak kita.
Minyak kita nggak ada nih.
Udah sekitar setengah bulanan lah.
Tapi salesnya ditanyain terus-terusan, katanya kosong dari pusatnya.
Jadi semua perdagangan bertanya-tanya mau ada kapan.
Lagian anu pasar lain masih ada loh.
Minyak fitri contohnya.
Sementara itu pantauan harga.
Sejumlah komoditas terpantau naik di Pasar Manis Purwokerto ini.
Kenaikan terjadi pada harga beras medium dan premium.
Ada yang kalau pandan wangi kan.
ada yang tiga belas
Ada yang 13. Kan enggak cuma satu.
Macam-macam tiket gue gitu.
Kalau IR 12.
Kalau yang biasa ada yang 12.
Tadinya berapa padahal sebelumnya?
Sebelumnya ada yang 9.000.
Harga berbagai komoditas pertanian di Purwakarta, Jawa Barat mengalami kenaikan Senin kemarin.
Lonjakan kenaikan harga bawang merah terpantau di Pasar Rebo Purwakarta, Jawa Barat.
Harga bawang merah naik dari sebelumnya Rp35.000 per kilogram.
Kini mencapai Rp48 hingga Rp50.000 per kilogram.
Kita
Untuk sekarang itu sayuran hampir semua sih hampir.
Cuman nggak semua sih, bawang, cabai, cengek, sama kentang yang menonjolnya itu.
Untuk kentang dari berapa ke berapa Pak naik Pak?
Dari kentang standarnya dari 15 sekarang 20.
Ya. Cabai rawit merah?
Rawit merah dari 60 sekarang.
Dari 50 sekarang 70. Yang.
Mungkin kemarin kan faktor hujan mungkin pertamanya.
yang keduanya kita tahu sih
Yang keduanya nggak tahu sih.
Para pedagang mengaku kenaikan merata di hampir semua komoditas pertanian.
Hal ini diduga akibat faktor cuaca.
Hingga pasokan yang datang menjadi minim.
Diperkirakan harga komoditas pertanian dan bumbu dapur.
Masih akan naik hingga berapa pekan ke depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.